Terima kasih Anda masih bersama kami di World Now.
Sudah lebih dari 2 pekan Rusia melancarkan serangannya ke Ukraina.
Baik lewat serangan darat, laut, maupun udara.
Dan dalam serangannya itu, Rusia membawa senjata yang dinilai paling brutal di dunia.
Dan berikut kita akan bedah sejumlah senjata yang dibawa oleh Rusia.
Seperti yang dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Nah, beberapa di antaranya ini adalah hulu ledak nuklir, pelontar api,
Hingga super weapon senilai 16 juta dolar Amerika.
Setara dengan 230 miliar rupiah yang dijuluki sebagai takhta tertinggi dari semua bom.
Kita akan lihat senjata apa saja yang akan digunakan Rusia dalam melawan Ukraina.
Jika dalam keadaan terdesak.
Dan kita lihat yang pertama ini adalah hulu ledak nuklir.
Nah, Rusia ini memiliki hulu ledak nuklir yang cukup banyak.
Meskipun sampai saat ini masih dirahasiakan jumlahnya.
Namun dalam sebuah buletin ilmuwan yang bernama
Atom, begitu. Dalam buletin ilmuwan ini.
Rusia dikabarkan memiliki 4.447 hulu ledak nuklir.
Di mana 1.588 di antaranya ini dipasang pada rudal balistik dan di pangkalan pengebom berat.
Nah, Rusia ini juga telah mengembangkan jelajah jarak jauh.
Yang disebut sebagai rudal jelajah Kaliber.
Nah, alat ini dikabarkan merupakan saingan Tomahawk buatan Amerika Serikat.
Rudal ini juga diketahui mampu menjangkau hingga 1.500 mil.
Begitu, dengan panjang sekitar 30 kaki dan juga berat mencapai 2,3 ton.
Dan juga mengemas hulu ledak termonuklir seberat 1.100 lbs.
Dan Kalibr ini adalah senjata yang mampu meluncurkan serangan presisi dari jarak jauh terhadap musuh.
Kaliber ini dikembangkan sejak tahun 1990-an.
Dan pertama kalinya digunakan untuk pertempuran pada tahun 2000.
Nah, selanjutnya Kalibr ini dapat diluncurkan melalui kapal, kapal selam, ataupun pasukan darat.
Tentunya ini dengan versi peluncuran jet yang diperkirakan sedang diproduksi.
Nah, selanjutnya ini ada apa?
Selanjutnya kita lihat di sini ada tank Malka.
Seorang pejabat intelijen Rusia ini mengatakan bahwa mereka menggunakan sistem artileri konvensional.
Yang paling kuat di dunia yang bernama Tank Malka ini.
Nah, tank Malka ini juga dikenal sebagai 2S7 Pion atau 2S7 Pion begitu ya.
Nah, sistem artileri ini membawa 4 proyektil begitu ya untuk digunakan segera dan juga mampu menembakkan amunisi nuklir.
Dengan satu tembakan dari senjata 203 mm ini bisa sepenuhnya dapat menghancurkan sebuah bangunan.
Begitu yang digunakan sebagai benteng.
Anda bisa bayangkan benteng dengan temboknya yang tebal bisa hancur.
Selanjutnya ini adalah bom termobarik.
Bom termobarik ini dianggap sebagai super weapon paling gahar begitu ya yang dimiliki oleh Rusia.
Di mana konon katanya senjata ini dapat membuat orang yang ada di dekatnya langsung lenyap.
Ini bahkan disebut dapat menghancurkan hingga ke organ dalam manusia.
Jadi kalau Anda bayangkan di film-film begitu yang hilang.
Nah, mungkin ini kurang lebih seperti itu penggambarannya begitu ya.
presiden rusia vladimir putin ini dapat menggunakan senjata termobarik berkekuatan tinggi
presiden rusia vladimir putin ini dapat menggunakan senjata termobarik berkekuatan tinggi

The Father of All Bombs, Bapak Segala Bom, atau dalam bahasa Rusia ini dikenal dengan istilah Papa Vsech Bomb.
Dan jika belum juga berhasil menguasai Kiev.
Senjata termobarik ini adalah bahan peledak bertenaga tinggi begitu ya, yang menggunakan atmosfer itu sendiri sebagai bagian dari ledakan.
Jadi bisa Anda bayangkan atmosfer yang ada di sekitar kita digunakan sebagai bagian dari ledakan.
Alat ini adalah salah satu senjata non-nuklir yang paling kuat yang pernah dikembangkan.
Kita akan lihat ini ada tank TOS 1 Buratino.
Di mana tank TOS-1 Buratino ini adalah sistem peluncur roket ganda yang menembakkan bom termobarik.
Yang ketika meledak menghabiskan semua oksigen di zona ledakan sehingga dapat membunuh semua orang di area sekitar ledakan.
Nah, ini terkait dengan yang sebelumnya begitu ya, di mana tank TOS-1 Buratino ini dikembangkan pada pertengahan
1980-an.
Dan roket terarah ini memiliki jangkauan 2 mil.
Nah, alat ini kabarnya sangat efektif begitu ya untuk melawan kendaraan lapis baja ringan yang menyebabkan kehancuran dalam area berdiameter 1000 kaki.
Nah, selanjutnya ini adalah Tsar Bomba.
Nah, Tsar Bomba ini adalah bom nuklir terbesar yang pernah dibuat dan dikembangkan pada puncak Perang Dingin untuk bisa bersaing dengan perangkat termonuklir yang diproduksi oleh Amerika Serikat.
Sejauh ini memang belum terkonfirmasi ya apakah.
Senjata ini digunakan atau tidak oleh Rusia.
Namun pada pembacaan pidato kenegaraan di tahun 2018, Vladimir Putin mengklaim bahwa Rusia sekarang memiliki beberapa senjata nuklir kelas baru.
Dan ini dia tadi sejumlah senjata mematikan Rusia, di mana Presiden Rusia Vladimir Putin ini bahkan beberapa kali sempat mengatakan begitu ya soal kemampuan canggih nuklir milik Rusia kepada seluruh dunia.
Bahkan, Putin tidak segan-segan mengancam kepada dunia yang mencoba ikut campur tangan.
Putin mengatakan bahwa mereka akan menghadapi konsekuensinya.